Puluhan pegiat Save Trowulan dan warga desa Sentonorejo, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto.
Memindahkan 5 kerangka mayat peninggalan cagar budaya dari Candi Brahu ke lokasi penemuan semula di Candi Kedaton.
Sebelumnya 2 bulan lalu, 5 kerangka mayat cagar budaya dipindahkan paksa oleh Pemkab Mojokerto.
Dari Candi Kedaton ke Candi Brahu dengan dalih gelar ritual.
Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Timur pun mengaku kecolongan.
Setelah ritual digelar di halaman Candi Brau, Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto,
Lima kerangka mayat peninggalan Kerajaan Majapahit diambil satu persatu dari dalam Candi Brau.
Kerangka mayat diambil secara estafet dari puncak Candi Brahu.
Dan diberikan kepada para pegiat Save Trowulan dan puluhan warga desa Sentonorejo.
Selanjutnya dengan berjalan kaki sejauh 10 km.
Lima kerangka peninggalan Kerajaan Majapahit ini dibawa ke Candi Kedaton.
Tiba di Candi Kedaton, 5 peti diserahkan kembali kepada perangkat desa.
Dan petugas Balai Pelestarian Cagar Budaya Jawa Timur.
Sebelumnya, 2 bulan lalu kerangka peninggalan Kerajaan Majapahit ini.
Dibawa paksa oleh Dinas Pemuda dan Olahraga Kabupaten Mojokerto.
Dari lokasi Candi Kedaton.
Saat itu dengan dalih untuk ritual di Candi Brahu.
Lima kerangka yang ditemukan di Candi Kedaton akan dibakar.
Hal itu ditentang warga dan pegiat Save Trowulan dengan alasan.
Melanggar pasal 15 Undang-Undang Nomor 11.
Tahun 2010 tentang perlindungan cagar budaya.
Dipindahkan ke Candi Brahu karena ada beberapa oknum yang katanya ini berdasarkan bisikan. Jadi kemungkinan kita juga mendoakan kepada beliau.
Yang sudah salah kaprah dalam hal ini. Ya, ini kan kita sudah tahu undang-undangnya kan sudah jelas. Undang-Undang Cagar Budaya tahun 2010 itu dilarang memindahkan baik instansi atau perorangan. Nah, ini kan jelas-jelas melanggar.
Sementara itu, Edi Widodo, Kepala Seksi Perlindungan
Pengembangan dan Pemanfaatan BPCB Jawa Timur.
Mengaku hanya menerima surat dari Pemkab Mojokerto.
Akan dilakukannya ritual.
Namun ternyata 5 kerangka dipindahkan ke Candi Brahu.
Pemerintahan dari pihak pemerintahan Kabupaten Mojokerto.
Kita harus hormati itu, Mas.
Waktu itu kan kami dapat surat dari
Pemkab melalui Dinas Kebudayaan dan Pariwisata.
Bahwa dalam surat itu akan mengadakan ritual.
Izinnya ritual ya? Ya.
Kemudian kami balas surat itu.
Kami silakan untuk mengadakan acara tersebut.
Nah, pada kenyataannya tersebut.
Ternyata kami tidak tahu kalau sampai memindah.
Setelah 2 bulan berlalu dengan berbagai perjuangan.
Akhirnya 5 kerangka peninggalan Kerajaan Majapahit.
Dikembalikan lagi ke Candi Kedaton.